Sejak dinaikkan statusnya menjadi siaga atau level 3, warga rentan di lereng Merapi diungsikan ke barak pengungsian.
Salah satunya di kawasan Balai Desa Glagaharjo, Cangkringan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Karena masih dalam pandemi COVID-19, pengungsian warga Dusun Kalitengah Lor ini berbeda dengan pengungsian pada erupsi Merapi sebelumnya.
Setiap keluarga disekat dengan menggunakan triplek yang diisi antara 1 hingga 2 orang.
Setiap bilik dilengkapi dengan tikar, bantal, dan selimut.
Para pengungsi memaklumi kebiasaan baru ini, namun mereka mengaku masih beradaptasi.
Kalau ini kan apa ya, sepertinya itu disekat-sekat gitu, itu baik tapi tidak nyaman bagi saya.
Karena sumpek sekali, sumuk.
Lebih bebas kalau nggak disekat sih Mas, udaranya kan itu luas gitu loh. Tempatnya bisa luas.
Kalau sekarang kan cuma ya satu sekatan buat satu keluarga gitu.
Sementara itu, selain pengungsian yang disekat untuk keluarga, para pengungsi juga diminta taat protokol kesehatan dengan dibantu relawan.
Kemudian harapan kami memang semua yang ada di sini harus bermasker, minimal itu.
Tempat cuci tangan semua ada, hand sanitizer ada, tapi masker ini yang paling penting menurut kami.
Relawan di sini juga ikut mengawasi masyarakat agar masker menjadi hal penting untuk mereka.
Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG menyebut 30 dusun yang rawan bahaya erupsi Merapi dalam status siaga ini.
Tiga dusun di antaranya berada di Kabupaten Sleman, namun hanya satu dusun yang dihuni masyarakat.
Selain di kawasan Balai Desa Glagaharjo, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sleman telah menyiapkan 7 lokasi pengungsi lain.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.